Pada Kamis pagi sebanyak 22.000 botol minuman keras atau miras.
Dimusnahkan di depan halaman Mapolres Karawang oleh unsur Muspida.
Pemusnahan ini dilakukan untuk mengantisipasi penyalahgunaan minuman keras.
Saat perayaan malam pergantian tahun.
Dan juga untuk menghindari pesta miras oplosan.
Yang kerap menelan korban jiwa di Kabupaten Karawang.
Kapolres Karawang AKBP Aldi Subartono menjelaskan.
Puluhan ribu botol miras ini didapatkan dari hasil operasi oleh seluruh anggota Polsek Karawang.
Selain memusnahkan puluhan ribu botol miras,
Polres Karawang juga memusnahkan puluhan ribu butir petasan dengan direndam air.
Benda tersebut diamankan dari kios pedagang petasan yang nantinya digunakan untuk perayaan tahun baru.
Diharapkan dengan adanya pemusnahan miras dan petasan ini bisa menciptakan rasa aman dan nyaman.
Bagi warga Karawang saat libur Natal dan Tahun Baru nanti.
Kita amankan, kita sita, karena emang ada pelanggaran izin dan lain-lain ya.

Totalnya.
22.
Pemusnahan juga dilakukan di halaman Mapolresta Banyumas, Jawa Tengah.
Terhadap botol miras dari berbagai merek.
1.000 liter lebih ciu, dan ratusan knalpot brong pada Kamis pagi.
Ribuan botol miras serta ciu ini disita dari sejumlah tempat seperti karaoke.
Warung, serta tempat-tempat lain yang dijual secara ilegal.
Sementara ratusan knalpot disita dari hasil razia di jalanan serta balapan liar.
Pemusnahan ini disaksikan langsung oleh Bupati Banyumas,
Pejabat penegak hukum, pemuka agama, ormas, serta tokoh masyarakat.
Pemberantasan terhadap peredaran miras serta petasan dan knalpot brong ini.
Akan terus dilakukan aparat kepolisian Banyumas.
Hingga malam perayaan tahun baru nanti.
Minuman kerasnya pun minuman kerasnya.
Bukan asal minuman keras.
Tapi minuman keras pertama yang dia dibuat tidak punya izin.
Yang kedua, dijual tidak pada tempatnya.
Contoh, dijual jaraknya dekat dengan tempat ibadah.
Dijual jaraknya dengan sekolah.
Sementara bagi penjual dan pemasok miras ini.
Polisi telah melakukan penindakan pidana bagi penjualnya.